Mereka memang unggul di promosi sih. Beritanya juga besar-besaran. Dan mereka berani pasang.
Iklan di setiap kanal. Ya, pantas saja mereka bisa seviral ini. Tapi aneh, sebelumnya tuh.
Saya belum pernah mendengar tentang Molucca ini. Iya.
Udah siap anak papa ini. Udah cantik, udah mandi.
Iya dong. Kamu belum mandi? Belum, lagi nunggu mama tuh di kamar mandi. Mama mandinya lama.
Ade Askara ke mana? Ade Askara baru mandi sama Miss Kiki. Kirain tadi mandinya sama adik. Enggak ya?
Habis keramas ya?
Mama abis mandi, bersih. Aku bantu keringin ya, Mah, kayak di salon-salon. Boleh. Nanti kamu keringin.
Rambut mama ya. Nanti kamu keringin rambut papa juga ya. Biar papa keramas dulu.
Kayak gimana sih, harus dilepas dulu ya? Masuk. Masuk. Papa, Mama. Udah mandi, udah rapi. Anaknya udah ganteng, aku udah ganteng, aku udah mandi. Aduh, agak-agak sumeng tapi pagi ini. Oh iya. Makasih ya Miss Kiki ya. Sama-sama. Kiki tinggal dulu ya, Mbak. Iya. Terus gimana diapain, diginin ya? Gini. Iya. Coba gimana?
Aduh, aduh. Pelan-pelan. Pelan-pelan. Gak apa-apa, gak apa-apa.
Ma, kamu nggak mau copot sweater kamu biar matahari bisa masuk, biar nggak keringetan juga.
Ntar kelekap banget, ntar bau ketek loh. Enggak, aku enggak kepanasan kok. Malah enak kan? Bener anget. Ini aja aku udah.
Nggak tahu deh, tapi mungkin semenjak aku kemarin di Bandung.
Suasana di sana kan dingin banget. Jadi aku kebiasaan pakai baju ketutup-ketutup.
Kayak gini terus ke terusan sampai sekarang.
Gue liat kamu sekarang lebih seneng pakai baju ketutup. Apa yang kamu rasain sih dingin? Kedinginan.
Suplemen makanan dari herbal alam yang bermanfaat untuk mengurangi lemak dalam tubuh. Ibu ke sini.
Mau ketemu Mirna. Ada yang perlu ibu omongin sama dia.
Tapi nggak sembarangan datang ke sini sih, Bu. Mirna kan lagi kerja.
Saya juga lagi kerja dan saya juga belum izin sama bos saya, Bu. Saya mesti minta izin.
Itu kenapa ya? Kok Riza nahan ibu-ibu itu sih? Oh, itu Din. Itu ibunya Pak Riza, Din, Pak Bos.
Saya juga nggak tahu kalau tiba.
Tiba-tiba datang. Kenapa nyari kamu?
Bu, ibu, ibu. Iya, Ibu, Bu. Ya ampun.
Ibu mau minta maaf atas perlakuan ibu waktu itu.
Sekarang ibu udah sadar.
Gak apa-apa. Bener gak apa-apa.
Ibu mau segera kamu jadi mantu ibu.
Pak, Ibu, apa Bapak sama Ibu mau merestui hubungan Mirna dengan Rija, anak saya?
Ya, emang sih mereka satu kerjaan.
Kalau di perusahaan kan salah satunya harus keluar.
Tapi ini kan di perumahan.
Jadi boleh kan mereka tetap kerja di sini dua-duaan?
Ya, kalau saya sendiri sih saya merestui hubungan Mirna sama Riza.
Ya nggak apa-apa kalau saya.
Dan nggak harus keluar juga.
Kamu tenang aja.
Biar ibu yang siapin semuanya.
Kamu duduk manis.
Tinggal tunggu ijab kabulnya.
Nanti Mama jelasin pas Rena udah besar ya.
Sekarang kita harus jalan dulu ke rumah Oma Opa, oke?
Bu, saya permisi dulu ya.
Nggak usah karena ada ibu kamu.
Udah kamu urusin aja dulu ya.
pegangin batang adik ya

Naik daun dan ternyata.
Loh produk skincare.
Baru ini. Kakak jadi kangen sama kamu, Sienna.
Kakak nggak boleh sedih.
Tapi kakak bersyukur banget.
Produk Moluka yang awalnya itu dari impian kamu.
Ternyata responnya di masyarakat itu sangat bagus.
Kalau kamu masih ada, kamu pasti senang.
Karena kakak udah berhasil ngalahin Maharatu.
Kita udah selangkah lebih maju.
Mereka malahan belum launching.
Kita akan selalu di atas mereka. Masyarakat Indonesia merespon dengan baik loh produk skincare baru ini karena memang.
Mereka berhasil ya menguasai pasaran.
Terus kalau mau lukanya kayak gitu, itu Maharatu kalah dong.
Ya nggak gitu, Ma.
Mungkin karena sekarang ini kan produk baru Maharatu tuh belum launching, Ma.
Jadi ini Molucca nggak ada saingannya, Ma.
Ya wajar lah sekarang ini mereka menguasai pasaran.
Jadi Moluka ini rival dari Maharatu.
Lah tapi kalau dia itu di pasaran aja kayak begitu Ren, viral kayak gitu gimana sama Maharatu dong?
Itu dia, Ma.
Aku coba telepon Pak Al dulu.
tiga dua satu
Ya.
Dua, tiga.
tiga dua satu
saya ke telepon sebentar ya ren
Adek belajar apa sama mama itu?
Saya mau lapor, Pak.
Saya lagi nonton berita tentang Moluka, Pak.
Dan saat ini Moluka mulai viral, Pak.
Ya karena ternyata produk mereka itu diterima di masyarakat.
Cepat juga viralnya ternyata mereka ya.
Menurut saya kalau produk Maharatu tidak segera di launching, kita akan tertinggal jauh, Pak, dari produk Molucca.
Karena saat ini produk Molucca sedang sangat cepat, Pak, di pasaran.
Nanti kita segera untuk meeting masalah ini ya, Ren ya.
Dan bagaimana, Pak, dengan bahasan kita tentang brand ambasador?
Ya masih saya pikirkan dulu, Ren.
Pokoknya kita bergerak sesuai rencana ya.
Udah gini aja gini.
Ini nanti kita ngobrol masalah ini di rumah saya ya.
Saya pergi dulu ke rumahnya Papa Surya.
Nanti kalau saya udah pulang saya kabarin kamu ya.
Ini Randy laporan soal produk Moluka.
Katanya launching mereka kemarin itu.
Cukup mengambil hati masyarakat.
Dan katanya viral.
Sedangkan Maharatu kan produk barunya juga belum launching.
Karena masih belum ada brand ambasadornya juga.
Ya sama satu lagi sih.
Saya dan Randy masih belum tahu siapa orang di balik Moluka ini.
Molucca sudah merajai marketing skincare saat ini.
Sementara Maharatu launching aja belum.
Dan ambasadornya juga belum jelas siapa.
Karena sekarang Molucca ada di atas Maharatu.
Aldebaran sekarang pasti lagi kebingungan dan kepanikan sendiri.
Melihat berita tentang Moluka yang viral di mana-mana.
Karena mulai sekarang lo udah bisa merasakan konsekuensinya.

lo dingin aja
Tadi kan aku udah bilang aku udah enak kayak gini.
Udah kebiasaan, Pak.
Papa sepertinya nggak percaya sama alasan yang aku buat.
Cepat atau lambat.
Papa akan mengetahui penyakit aku yang sebenarnya.
Bantu aku ya Allah.
Aku belum siap sama sekali.
Ya udah, terserah kamu, yang penting kamunya nyaman.
Mau pulang sekarang?
Aku udah kegerahan sih.
Takutnya ntar kita belang loh.
Iya, aku silau juga sih.
Ya udah, Andin katanya kan mau ke rumah kan, Pak?
Insya Allah jadi kok.
Ya udah yuk.
Nanti kita mesti sampai di rumah sebelum Andin datang.
Papa juga udah mulai keliangan ini.
Matanya susah banget kebuka.
Jujur ya sama ibu.
Kamu itu beneran mau sama Rija?
Kamu sudah siap kan dilamar sama Riza?
Bos kamu aja udah ngerestuin.
Jadi kalau pertimbangannya masalah kerjaan.
Seharusnya nggak masalah ya.
Mir, gak apa-apa juga kalau jawabannya enggak.
Kamu jangan sampai tertekan.
Alhamdulillah ya Allah.
Akhirnya anakku jadi nikah.
Terima kasih ya, Mir.
Udah mau nikah dengan Rija.
Ibu yakin kamu orang yang tepat untuk Rija.
Dan Rija insya Allah bisa jadi imam yang baik untuk kamu.
Insya Allah juga saya bisa jadi istri yang baik buat Riza.
Jadi kapan bisa ketemu orang tua kamu?
Besok gimana?
duduk duduk ayam
aduh kamu lagi ngantuk

Opa lu. Opa. Opa. Lihat dulu opanya. Lagi ngantuk. Lo ngantuk.
Nempel banget sama papanya dari tadi.
Papa kenapa nggak nungguin aku pulang sekolah?
Aku kan cari-cari opa sama oma.
Aduh, maaf ya karena omanya kecapean habis jalan-jalan.
Terus minta pulang buru buru, katanya mau istirahat.
Lain kali opa atau oma mau pulang.
Nanti kita tungguin dulu deh Rena sampai pulang.
Atau gini, Opa punya ide.
Kalau opa harus pulang atau oma harus pulang.
Taruh di meja belajarnya Rena.
Nanti kalau misalkan haus bisa ambil sendiri.
Rena kalau haus ambil sendiri ya.
Aku bisa ambil sendiri kok.
Aku ke dapur ya, Opa.
Tapi kalau Rena ada yang susah atau ketinggian.
Dah ke dapur lagi.
Mama baik-baik.
Mama akhirnya mau ke rumah sakit.
Papa anterin ke rumah sakit.
Papa nggak boleh masuk ke dalam ruangan.
Seperti dugaan aku, Mama belum siap untuk cerita sama kita semua.
Saya bukannya mau untuk menakut-nakuti atau menambah beban pikiran ya, Pak.
Tapi kalau memang sampai sekarang mama belum mau cerita, apalagi tadi papa cerita, papa disuruh nunggu di luar.
Ya, mungkin mama lagi sakit yang cukup serius juga.
Coba aku lihat kondisi mama dulu deh ya.
Biar aku tahu ya.
Mama di dalam kok.
Buat khususnya Madit.
Habis berjemur sebentar lah.
Nyari udara segar sekaligus ambil matahari.
Kan vitamin D nya bagus.
Mama dulu ketemu Oma yuk.
Yuk sini yuk.
Sama mama yuk.
Atau mau bobo di kamar aja ya, sayang ya?
Bobo di kamar.
Tuh, tuh, tuh.
Ketemu Oma dulu, ketemu Oma dulu. Ayo.
Ketemu Oma ya.
Udah siapa?
Kamu baru datang, sayang.
Baru aja kok, Ma.
Mama baik-baik aja.
mau kita ke rumah sakit gak
Mama kan udah lumayan lama juga gak gendong.
Udah gede kan sekarang.
Dia makannya juga banyak.
Eh, kok mainnya di situ sih?
Mainnya di atas.
Kalau mau main di atas.
Jadi kita main puzzle.
Temennya di atas ya.
Yuk, mainnya di atas.
Mainnya di atas.
Sayangku.
Nak, gak boleh.
Masukin situ.
Main bareng.
Main lagi sini sama.
Adalah sakit aku juga. Sembuhnya mama akan menjadi.
Tahu pengobatan yang tepat seperti apa.
Papa mikirin apa? Rasanya memang berat sih, Al.
Kita melihat orang yang kita cintai.
Orang yang kita sayangin sakit dan kita nggak tahu sakitnya apa.
Ya, bagaimanapun kita sebagai seorang laki-laki, mungkin.
Tidak seperti perempuan yang bisa selalu mengungkapkan rasa sayang.
Rasa cinta lebih banyak dengan perlakuan.
Dan saya sangat bisa merasakan apa yang Bapak rasakan.
Apalagi membayangkan kalau misalkan kita.
Harus terpisah dengan pasangan kita.
Karena dulu ketika saya hilang.
Saya merasakan hal itu, Pak.
Ternyata saya nggak bisa jauh dari Andin.
Jauh dari anak-anak berat.
Apalagi nggak ada satu manusia pun di sana waktu itu.
Sebuah anugerah sih memang kalau kita bisa selalu dekat dengan orang yang kita cintai.
Sebuah anugerah kalau kita selalu diberikan kesehatan.
Bersama orang-orang yang kita cintai. Kita melihat mereka juga sehat.
Kadang-kadang apa bahasa Inggris.
Baru kita rasakan pada saat sakit sakit seperti ini.
Betapa besarnya kehadiran orang yang kita cintai buat kita.
Kemarin papa aja, sekali lagi papa minta maaf ya.
Papa kemarin mungkin merepotkan di rumah kamu.
Udah lama juga nggak ngerasain sakit seperti itu.
Enggak kok, enggak ngerepotin sama sekali.
Keluarga harus saling bantu membantu kan.
Dan saya juga pasti akan selalu ingat pesan papa ini.
Saya akan gunakan waktu sebaik mungkin.
Meskipun saya sibuk.
Tapi keluarga nomor satu.
Kita melakukan apa pun.
Untuk anak kita.
Itu yang membuat kita semangat.
Waktu Andin kecil.
Wah, capeknya luar biasa.
Tapi setiap kali lihat mereka.
Rasanya luar biasa.
Dan Papa sekarang juga harus tetap semangat ya.
Jangan pernah sungkan untuk bicara sama saya ataupun Andin.
Karena saya sama Andin pasti akan selalu siap untuk membantu Papa.
Tapi dengan kamu bercerita ke papa.
Minimal masalah kamu akan lebih berkurang.
Dan untuk masalah mama nanti saya coba bantu ya sama Andin.
Siapa tahu pelan-pelan mama mau cerita masalah sakitnya ya, Pak ya.
Karena begini Al, selama kita belum tahu sakitnya mama apa.
Ini pasti akan mengganggu pikiran papa.
Pengobatannya kita nggak tahu seperti apa.
Kalau kita tahu kan pengobatannya jadi tepat.
Harus minum obat apa.
Perlakuannya harus apa.
Mama tadi aja keluar dengan tetap memakai sweater.
Padahal tadi panas loh.
Ini seperti ada yang mama sembunyikan gitu loh.
Tadi terik sekali, Mama nggak mau melepas sweaternya.
Mungkin ada yang mama rasakan, tapi nggak mau papa tahu.
Apa mama kedinginan terus atau gimana?
Atau mungkin ada pengaruh ke kulitnya atau apa gejalanya?
ini yang papa sampai sekarang belum tahu
Jangankan papa.
Saya yang baru dengar jadi berasumsi yang macam-macam jadinya.
Mungkin seperti Papa bilang tadi.
Ada sesuatu yang berhubungan sama kulitnya Sarah.
Yang dia rasakan.
Mungkin ada yang mama rasakan.
Dari badannya yang melalui kulit mungkin dingin atau apa.
Makanya selalu pakai baju tertutup.
Sebenarnya lebih enak itu kalau memang kita bisa tahu sih hasil pemeriksaan mama itu seperti apa.
Cuman kondisinya mama nggak mau kasih tahu dan papa nggak bisa cari tahu.
Ya mungkin kalau saran dari saya.
Jangan terlalu memaksakan untuk bertanya terus ya, Pak.
Saya juga minta sama Andin kemarin untuk nggak tanya-tanya terus ke mama.
Ya palingan sekarang kita cuma bisa sabar dan support mama terus.
Harapan Papa itulah.
kita bisa berbicara sama mama
Kasih orang.
Ya, selamat siang Mr. Handoko.
Iya, produk Moluka.
Ya, saya juga sudah mendengar kabarnya kok.
Ya, saya sama tim juga sudah pelan-pelan lagi mempersiapkan semuanya.
Iya, saya tahu kok.
Saya tahu, Pak.
Ya, nanti kalau misalkan ada update paling terbaru.
Nanti saya akan beritahukan ke Pak Andoko ya.
Oke, Pak Handoko, terima kasih banyak.
Mereka memang unggul di promosi sih.
Beritanya juga besar besaran.
Dan mereka berani pasang iklan di setiap kanal.
Ya, pantas saja mereka bisa seviral ini.
Tapi aneh sebelumnya tuh.
Saya belum pernah mendengar tentang Moluka ini.
Tiba tiba mereka muncul.
Story dan history sebelumnya kayak gimana.
Kok nggak ada histori sama sekali ya sebelumnya?
Masih sibuk?
Kamu jadi ke rumahnya Pak Al?
Jadi Ma, tapi nanti Ma.
Karena sekarang ini Pak Al dan keluarga lagi nengok Bu Sarah di rumahnya, Ma.
Oh, udah pulang ke rumah.
Alhamdulillah kalau gitu mama senang dengarnya.
Kan mama kaget tuh, sempat kaget waktu kamu cerita.
Bu Sarah katanya lagi sakit, terus sempet kabur juga yo.
Alhamdulillah lah sekarang udah bisa kumpul lagi sama keluarga ya.
Aku lagi cari tahu tentang Moluka ini, Ma.
Maharatu malah benar-benar tertinggal jauh dari produk Moluka ini, Ma.
Makanya aku lagi searching tentang mereka.
Ya semoga masalahnya cepat selesai ya, Ren.
Terus Maharatu jadi nomor satu lagi, kembali berjaya.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.